Bank Tabungan Negara kembali menyalurkan kredit pemilikan rumah dengan skema fasilitas likuiditas pembiayaan perusahaan yang sebelumnya sempat dihentikan pemerintah.
Tahun lalu perseroan hanya menyalurkan KPR subsidi dengan skema subsidi selisih bunga setelah pemerintah memangkas anggaran penyaluran KPR skema FLPP hingga lebih dari separuhnya.
Dengan penyaluran kredit KPR LPPF, maka bank plat merah ini menargetkan penyaluran KPR untuk 750 ribu unit rumah, baik subsidi maupun non-subsidi.
Dilansir cnnindonesia.com, tahun ini pemerintah mengalokasikan subsidi KPR melalui program FLPP senilai 4,5 triliun rupiah untuk sekitar 42 ribu rumah bagi masyarakat berpenghasilan rendah.
Dan setelah adanya rencana kembali menyalurkan kredit pemilikan rumah dengan skema Fasilitas Likuiditas Pembiayaan Perusahaan atau FLPP, saham dari Bank Tabungan Negara pada perdagangan Jumat akhir pekan lalu.